Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Business. Beras organik yang dikembangkan sejak 2008 di Bondowoso, Jawa Timur.
Kini sudah memiliki sertifikasi internasional, yakni dari Control Union Certification Belanda.
Sertifikat yang diterima 23 Maret ini akan menjadi modal untuk masuk pasar global.
Seperti Swiss, Singapura, dan Jepang.
Para petani beras di Desa Lombok Kulon, Kecamatan Wonosari, Bondowoso,
Kini memilih tambahan modal menjual hasil panen mereka.
Sejak 23 Maret, mereka mengantongi sertifikat bertaraf internasional dari Control Union Certification Belanda.
Sertifikasi ini sebagai tanda bahwa beras yang dipanen adalah beras organik.
Beras ini dikembangkan sejak 2008 saat Bondowoso dilanda kelangkaan pupuk.
Akhirnya muncullah pencanangan program pertanian organik.
Saya belajar Tanios mulai tahun 2010.
Terus anunya apa?
Pestisida saya memang buat sendiri, tidak pernah beli.
Pupuk buat sendiri.
Kan saya sering ikut pelatihan sampai ikut se-Jawa Timur.
Di desa itu, sebanyak 135 hektare telah memiliki sertifikat beras organik nasional sejak 2013 lalu.
Kini 22,96 hektare di antaranya juga mendapat sertifikat internasional.
Sertifikat ini diberikan setelah beras yang dihasilkan.
Tidak terkontaminasi pestisida.
Air dan tanah di lahan mereka juga steril.
Karena masyarakat utamanya di Desa Lombok Kulon.
Sudah bisa merasakan hasil yang diperoleh lebih besar ketimbang dengan bercocok tanam biasanya.
Lebih-lebih ketika semakin lama.
Produksinya bukan semakin menurun.
Tetapi semakin meningkat produksinya.
Beras organik ini lebih mahal dari beras premium biasanya.
Biasanya dijual antara Rp20.500 hingga Rp30.000 per kilogram.
Harga ini tergantung jenisnya, apakah aromatik organik, beras merah, hitam, atau coklat.
Saiful Kusmandani, Bondowoso.